Ratusan pemudik yang menggunakan moda transportasi bus antar kota terpantau ramai di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur, Minggu sore.
Kebanyakan penumpang yang tiba berasal dari beberapa wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, hingga Sumatera.
Nung beserta tiga anaknya menjadi bagian rombongan yang kembali ke Jakarta setelah melakukan mudik.
Bus masih menjadi andalan bagi keluarganya untuk pulang kampung ke Sumedang.
Biasanya lewat pakai travel sih, jasa travel.
Cuman karena kalau travel kan lebih lama gitu, kalau bus enggak sih kayaknya.
Lebih senang aja anak-anak naik bus.
Lebih lama kemarin mudik.
Berangkat jam 12 malam, nyampe jam 12 siang.
Kalau pulangnya alhamdulillah sih.
Cuma karena kepenuhan aja ini belum dapat bis.
Meskipun ramai, namun jumlah penumpang yang tiba di terminal ini tidak lebih tinggi dari Sabtu kemarin.
Pada Sabtu 7 Mei, tercatat 8.870 orang penumpang tiba dan itu menjadi puncak arus balik di terminal bus antar kota antar provinsi tersebut.
Untuk dari data kami, kemungkinan besar kemarin itu puncaknya ya.
Per tanggal 7 Mei itu sekitar 8 ribuan penumpang karena aktivitas kan memang sudah.
Berlangsung nanti di hari Senin ya.
Artinya yang saya bisa sampaikan adalah kemarin itu mungkin puncak arus baliknya di Terminal Bis Kampung Rambutan.
Dalam masa angkutan Lebaran 2022, pengelola Terminal Kampung Rambutan setiap harinya menyediakan sekitar 450 bus antar kota untuk mendukung mobilitas masyarakat.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.